Lelah, apalagi kalau lagi ada orang yang kayak gimana gitu sama kita sih.
Sejak pagi, Andi Herianto bersama istrinya Tati Suhena.
Sudah beradu nasib di tengah hiruk pikuk stasiun KRL Cakung, Jakarta Timur.
Sudah 8 tahun pasangan tunanetra ini menjual roti dan aneka makanan.
Di antara lalu lalang calon penumpang kereta.
Sebelum berjualan, Andi dan Tati menyiapkan dagangannya di tempat tinggalnya.
Sebuah kontrakan sederhana di kawasan Cakung.
Ada roti beragam rasa.
Mau karaoke, Pak.
Bukan diproduksi sendiri.
Semua dagangan ini diantar langsung dari produsen melalui kurir.
Andi dan Tati tidak memungkiri.
Keterbatasan penglihatan menyulitkan proses pengemasan dan penataan.
Meski begitu, keduanya tidak pernah mengeluh ataupun menyerah.
Sebetulnya jarak dari tempat tinggal hingga lokasi berjualan di wilayah stasiun.
KRL Cakung sekitar 1 meter.
Namun karena mata yang tak mampu melihat, Andi dan Tati tidak berani berjualan di lokasi yang lebih jauh lagi.
Tahun ini Andi berusia 35 tahun, sedangkan Tati 48 tahun.
Samar-samar keduanya mengingat mengalami kebutaan saat kecil ketika berusia 2 tahun.
Dari umur 2 tahun kita udah menderita.

Dibawa ke sana kemari sama orang tua.
Untuk supaya sembuh, diberikan kesembuhan gitu.
Tapi ya udah berobat ke sana kemari nggak sembuh-sembuh.
Siang atau malam saja, hanya tongkatlah penunjuk jalan bagi keduanya.
Bertahun-tahun melewati rute yang sama, Andi sudah hafal ciri dan letak lubang jalan menuju tempat berjualan.
Sebelumnya, Andi dan Tati sempat berjualan keliling.
Namun kerap kali mereka tersandung hingga terjatuh.
Kebanyakan karena kendaraan yang parkir di tepi jalan.
Belum lagi masih ulang oknum pengendara yang tidak memprioritaskan mereka sebagai kaum difabel.
Itu nggak menghindar, jadi berbarengan.
Saya maju, mobil sudah ada, kendaraan itu yang roda 4 itu udah ada di depan saya.
Jadi tongkatnya belum sempat saya.
Naikin, dia udah ngelindes duluan.
Ya udah, kita pasrah aja dah.
Sejak saat itu, Andi dan Tati tak lagi berjualan keliling dari satu wilayah ke wilayah lain.
Ya itu lagi nyari-nyari jalan, terus ya tongkatnya mungkin kurang kendali, itu nggak tahu jatuhnya gimana.
Kaki sebelah dulu pertama, lama-lama jatuh semua sama orang.
Sampai ke dalam got itu.
Begitu banyak rintangan mengadang saat berjualan.
Padahal, sekejap perhatian saja sudah cukup membuat mereka tenang saat di jalan.
Andi dan Tati tidak mengambil untung banyak dari dagangannya.
Rata-rata hanya Rp1.000 sampai Rp2.000 untuk setiap makanan.
Terkadang ada pembeli baik yang membayar lebih.
Namun ada juga yang tega menipu memanfaatkan kondisi keduanya yang buta.
Iya dia.
Pura-pura beli harga berapa Bu harganya? 16 katanya.
Ya udah nih, kata dia.
Kata dia bilangnya nggak usah kembali, taunya uangnya cuma 10.
Pokoknya saya kalau inget-inget itu semua, Pak, ya Allah.
Rasanya nggak pengen lagi jualan, tapi kita masih butuh makan, butuh.
Ya, setiap kali menghadapi cobaan, Andi dan Tati berupaya menguatkan perasaannya demi bertahan hidup.
Ya sedih banget kalau lagi nggak laku, apalagi kalau lagi kehujanan.
Terus pas lagi mau bayar rumah benar-benar nggak punya uang.
Apalagi ini untungnya 1.000 1.000, tapi biarlah kita jalanin.

Sudah lewat jam makan siang, namun belum ada satupun makanan yang terjual.
Entah roti ataupun kerupuk, susunannya masih sama seperti saat di rumah.
Hingga petang menjelang, pembeli pertama akhirnya datang.
Syukurlah, beberapa pembeli lainnya datang menyusul.
Mereka dengan kekurangannya tapi tetap semangat untuk berusaha mencari nafkah, yang penting halal ya.
Udah, jadi kita kan sebagai manusia beli apa ya gitu kan, takutnya kita kasih uang mereka tersinggung ya.
Jadi aku beli apa yang mereka jual, ya udah kembaliannya ambil aja seperti itu.
Berarti dia masih mau berusaha ya, nggak mau menyerah dia.
Dia kadang-kadang dikasih juga nggak mau.
Dia kadang-kadang dikasih juga nggak mau.
Dia maunya saya lagi dagang gitu.
Lelah berjualan, Andi dan Tati biasanya saling pijat.
Ya, sebelum berjualan makanan, keduanya memang pernah menjadi pemijat tunanetra. Selamat tidur.
Namun penghasilan dari pijat sangat tidak menentu.
Pernah 2 bulan hanya ada satu orang yang menggunakan jasa pijat mereka.
Sementara dari berjualan makanan, rata-rata Andi dan Tati memiliki penghasilan 20.000 sampai Rp50.000 per hari. Itu ada programnya juga ya? Ada, Pak.
Jumlah yang tentu jauh dari kata cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Andi dan Tati pun tak jarang menahan lapar di rumah agar penghasilan jualan cukup untuk membayar kontrakan.
Pengennya ada keluarga yang bisa nerima kita gitu.
Pengennya ada keluarga yang bisa.
Naungin kita, yang bisa nerima kita apa adanya. Ya.
Meski kondisi yang serba terhimpit, tak pernah terbersit dalam pikiran keduanya untuk mengemis atau meminta belas kasihan.
Walau sedikit, Andi dan Tati sangat mensyukuri uang dan jerih payah berjualan sehari-hari.
Saya berdoa supaya saya diberikan kekuatan, kesabaran.
Meskipun saya juga nggak punya keturunan.
Padahal yang saya harapkan kan keturunan, tapi ya Allah punya cerita lain.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.